Calon Wakil Gubernur Sandiaga Uno.
Belusukan ke perkampungan padat di hadapan warga.
Sandiaga berjanji menciptakan lebih banyak lapangan pekerjaan apabila terpilih nanti.
Sandi memulai kampanye di permukiman padat penduduk Kelurahan Kartini.
Kecamatan Rawabesar, Sawah Besar, Jakarta Pusat pada Senin siang.
Kemudian Sandi menemui warga Kelurahan Pademangan Barat.
Kecamatan Pademangan, Jakarta Utara.
Di hadapan warga, Sandi berjanji mempertahankan dan meningkatkan program Kartu Jakarta Pintar.
Kemudian menciptakan lebih banyak lapangan kerja dalam waktu 18 bulan.
Dan untuk menciptakan lapangan pekerjaan itu,
Pasangan Anies Sandi akan menggandeng pengusaha.
Membentuk pusat-pusat kewirausahaan di setiap kecamatan.